Sampai akhirnya dia nggak tahan.
Dan melepaskan lo.
Sama Elsa, kenapa ribut? Kenapa berantem, ada apa? No, Nino. No, biar Papa aja yang nyusul. Biar Papa bicara sama Nino. Iya, Pak, tolong, Pak. Ada apa, No? Hmm? Kalian belakangan ini, Papa lihat tuh baik-baik aja. Bahkan
Papa lihat semakin romantis. Tapi kenapa bisa seperti ini? Oke, Papa nggak akan.

Ini menyangkut perselingkuhan, Pak. Aku sama sekali gak bisa terima, Pak.
Kalau bicara 100% aku masih belum tahu, Pak.
Tapi yang pasti.
Orang yang bernama Ricky itu.
Memang benar-benar mengejar Elsa, Pak.
Kamu gak apa-apa?
Oke, sayang, yuk.
Apa benar Elsa mengkhianati Nino?
Aku nggak.
Boleh langsung berpikir begitu.
Cobalah kamu berpikir jernih, ya.
Sebelum kamu pegang data-data yang valid.
Cobalah kamu percaya sama istri kamu.
Kamu jangan memperkeruh keadaan dengan mengumbar emosi.
Dengan tuduhan kamu, Noh.
Akibatnya kamu bisa membuat keputusan yang salah.
Kamu gak mau.
Mau kan? Terjadi.
Seperti dulu.
kenapa dengan semua data sama kamu
Papa ke dalam ya.
Perasaan Uya nggak enak.
Roman-romannya Pak Bos sama Bu Andin lagi berantem.
Pakai pesawat kirimnya ke Surabaya.
Semoga nggak jadi bahaya.
Ini semua pasti perbuatan Ricky.
Pasti dia yang ngambil dan kirim baju itu ke Nino.
Kirim baju tidur itu ke suami gue.
Sampai akhirnya dia nggak tahan.
Dan melepaskan lo.
Kan lo yang minta dikirimin baju itu.
Karena ketinggalan di kamar gue.
Beraninya dia ngomong gini.
Kamu masih marah sama aku?
Please percaya ya sama aku, sayang.
Ini tuh semua kerjaannya Ricky.
Dia tuh cuma memancing emosi kamu.
Dan sekarang kalau kamu marah dan nuduh aku selingkuh.
Berarti kamu masuk perangkapnya dia, sayang.
Untuk sekarang aku pegang ucapan kamu.
Tapi kalau satu hari nanti terbukti.
Itu. Jangan pernah aku akan maafkan kamu. Jangan pernah berpikir kalau aku akan.
Makasih kamu udah percaya sama aku.
Aku gak akan pernah selingkuh dari kamu.
Mukanya jangan ditekuk terus.
Pakai kepala dingin.
Bukannya kamu udah mutusin, Mas?
Kamu akan menunda itu semua.
Walaupun nggak tahu sampai kapan kan.
Kamu jangan minta dimengerti terus dong, Din.
Saya juga minta pengertian dari kamu.
Ya aku kan cuma capek aja, Mas.
Bertahun-tahun loh mas aku dituduh terus.
Aku difitnah terus.
Aku seperti wanita yang gak punya harga diri.
Ya, dan bertahun-tahun juga mama ada di Penang.
Saya nggak mau mama balik lagi ke sana.
Bu Andin kenapa ya?
Percuma lah kita ngebahas ini, Mas.